Menjelang datangnya Hari Raya Idul Adha, permintaan alat utama untuk menyembelih hewan kurban pun
Terus meningkat. Tak hanya untuk menyembelih, pesanan pisau untuk menguliti dan memotong daging hewan.
Kurban juga terus bertambah. Di kios kecil yang berada di depan rumahnya inilah Roni Sudarmanto.
Warga Kelurahan Kedunggaleng, Kota Probolinggo, Jawa Timur sibuk memenuhi pesanan pisau. Semakin dekatnya
Pisau penyembelihan hewan kurban, hingga pisau khusus untuk mengkuliti hewan kurban. Pemesanannya tidak
Hanya dari dalam kota saja, melainkan dari luar kota seperti Madiun, Madura, Lumajang, dan Jember.
Pokoknya kalau menjelang Idul Adha itu biasanya lumayan. Cuman kita kewalahan karena alatnya.
Kita terbatas seperti itu. Untuk sekarang.
Kita pakainya satu alat, jadi tidak punya cadangan. Jadi untuk mempekerjakan orang pun.
Kita sulit dari alatnya. Tidak hanya membuat, pria tiga anak ini juga melayani servis ataupun
Reparasi pisau maupun senjata tajam. Untuk penjualan, Roni melakukan dengan cara online.
Bahkan jika pemesan di dalam kota, dirinya bisa mengantar langsung ke rumah pemesan.
Tidak hanya di Probolinggo, kakak beradik perajin pisau potong di Malang juga kebanjiran pesanan.
Meskipun banyak barang impor produksi massal yang datang, nyatanya tidak membuat pisau buatan pandai.
Besi ini kalah di pasaran. Antrean yang panjang membuat pelanggannya harus memesan jauh-jauh hari.
Untuk bisa mendapatkan pisau buatan mereka. Matsuri mengatakan jika biasanya seminggu.
Dirinya menyelesaikan 10 pisau, namun menjelang Idul Adha, dirinya bisa menyelesaikan 14 pesanan.
Dalam seminggu. Yang banyak tuh pesanan. Pesanan Seperti peso potong, peso goreng. Berapa?
Potong apa itu daging, balungan. Ya buahnya mulai hari raya Idul Fitri sudah.
Jika dibandingkan dengan produk massal, pandai besi ini mengakui jika harganya lebih mahal. Berkisar.
Antara Rp150.000 hingga Rp300.000. Namun kualitas yang bagus menjadi alasan pemesan memilih tempat.
Selain perajin pisau, produsen arang pun juga kebanjiran pesanan. Seorang produsen arang kayu.
Di Banyumas, Jawa Tengah bisa meraup uang hingga jutaan rupiah. Penjualan arang kayu mengalami
Peningkatan cukup pesat lantaran arang banyak dibutuhkan warga masyarakat untuk mengolah daging.
Dalam sekali produksi, pembuatan arang kayu ini membutuhkan waktu 7 hari. Dan menjelang Idul Adha,
Arang kayu dapat diproduksi sebanyak 4,5 ton, sementara omsetnya bisa mencapai 8 juta rupiah.
Gimana ini untuk permintaan Idul Adha ini? Ya, madan naik, tapi.
Ki akeh sing penjalukan, tapi ya kayunya kurang, jadi ya madan. Oh, bahan bakunya.
Kurang. Iya, kurang-kurang modal lah. Kurang modal ya. Arang dari produsen ini biasa dijual ke pelanggan.
Ataupun pengepul dengan harga Rp4.000 hingga Rp5.000. Meski jumlah permintaan naik,
Namun kurangnya modal membuat dirinya kekurangan bahan baku. Tim Liputan CNN Indonesia.